Pemerintah mengantisipasi produksi yang melemah secara musiman pada kuartal pertama 2022.
Dan sekaligus itu meningkatkan peran dari UMKM atau produsen lokal kita.
Informasi yang kami peroleh, penumpang berhamburan keluar dari gerbong di sekitar rangkaian kereta.
Tapi udah gak ada mesnya, jadi boleh gitu.
Yang juga banyak melakukan rangkap jabatan di BUMN.
Terima kasih sekali lagi atas penjelasannya.
Ya, kenapa gue nggak tonjolin juga secara kan mungkin orang taunya gue main basket dan gym dah gitu kan.
Prioritas saya pada saat itu lebih kepada bagaimana membangun industrinya.
Karena konsumsi berlebihan bisa menyebabkan masalah pencernaan seperti diare dan infeksi usus.
Sehingga Bulog untuk memenuhi kekurangan dari cadangan beras.
Tidak boleh gitu ya bermain politik praktis ya.
Mulai dari dikatakan bahwa tidak pernah mengenal Pak Alex Tirta.
Memanfaatkan teknologi yang ada.
Nah itu ada ngomongin Koriko tuh, Lukas tuh kagum bener sama Koriko.
Faktanya juga memang sekarang secara bertahap kondisinya sudah semakin membaik.
Karena orang menuntut debat tidak seperti membeli bensin yang dimulai dari nol.
Pak Maulana, kalau selama ini di hotel.
Untuk mereka memulai pemeriksaan terhadap apa yang dilakukan oleh Perdana Menteri Netanyahu.
Lalu bagaimana dengan manusia gerobak yang memang sudah lama tinggal di Jakarta?
Kalau setiap hari itu kan kalau bangun tidur ditanya.
Penting pengawasan orang tua itu yang paling penting.
Jadi kita tahu seperti ibu kota dari Maluku Utara itu kan berada di pulau kecil.